Melempar-lempar begitu ya.
Kalau misalnya kita melihat kedekatan dari Kaesang dan Erina,
Itu lebih mesra ya kebanding kemarin ya.
Betul, karena mungkin kan kemarin tegang tuh ya.
Ijab kan tegang nih.
Sekarang sudah melewati semalam.
Itu sudah mulai ya akrab lah jatuhnya lebihnya gitu ya.
Kalau misalnya kita melihat dari sisi status ya.
Ini udah sah menjadi suami istri.
Ini meskipun panas banget.
Pakai adat Solo Basahan.
Tapi ya tidak mengurangi kebahagiaan mereka ya.
Tetap aja gitu.
Mereka menebar senyum.
Menyebar udik-udik gitu ya.
Muka wajah-wajah berbahagia ya.
Apalagi hari ini Erina sedang berulang tahun.
Iya, benar, benar, benar.
Ini ya seperti kita sampaikan tadi.
Ini kado terindah mungkin.
Yang diterima Erina selama
Untuk merayakan ulang tahun yang ke-26 tahun ya.
Diberi kirap gitu.
Di Puro Mangkunegaran untuk menggelar tasyakuran.
Mungkin kalau kita perlu mengingat sejarah.
Mungkin peristiwa seperti ini juga pernah terjadi.
Beberapa puluh tahun yang lalu.
Jadi ketika itu kan.
Raja Mangkunegoro ke-7 menikah dengan GKR Timur.
GKR Timur itu adalah putri dari Hamengkubuwono
Jadi ini sama aja kan.
Seperti Jogja dapat Solo.
Dapat Solo Adatnya ya. Gitu.
Adatnya gitu. Jadi meriah nih seperti ini.
Jadi memang hal-hal yang seperti ini harus dirayakan.
Ditunjukkan ke seluruh masyarakat Indonesia.
Bagaimana jalannya adat Jawa seperti ini ya.
Jadi kalau misalnya teman-teman lainnya melihat